Status awas Gunung Agung tidak menyurutkan wisatawan mengunjungi lokasi Pasar Sukawati Gianyar, Bali.
Ya, hingga Rabu siang tidak terjadi erupsi di Gunung Agung.
Inilah suasana Pasar Seni Sukawati yang berada di Kabupaten Gianyar, Bali, Rabu siang.
Wisatawan asal Tiongkok terlihat mendominasi.
Selain berjalan-jalan, wisatawan yang datang ke pasar ini dapat membeli berbagai kerajinan seni.
Wisatawan biasanya melihat-lihat hasil kerajinan seni lukis dan seni patung.
Status awas Gunung Agung sejak Sabtu malam tak menyurutkan wisatawan mancanegara untuk berjalan-jalan dan berbelanja di pasar ini.
Pasar seni ini berjarak sekitar 52 km dari Gunung Agung yang berada di Kabupaten Karangasem.
Lokasinya yang cukup jauh dari Gunung Agung ini menjadi salah satu alasan wisatawan tetap menikmati wisata belanja di tempat ini.
That's my motto in life, just each day as it comes. Yeah, so, and like, if
If I die here, I'd be happy because it's my
saya selalu ingin berada di sini
I've always wanted to come. I'm here and I'm having an absolutely wonderful time in the Bali.
Sementara itu, meski telah sepi aktivitas, masih ada beberapa warga dari pengungsian yang pulang ke desa masing-masing untuk mengecek kondisi rumah mereka.
Selain itu, para pengungsi juga memeriksa.
Hasil tanam mereka yang ditinggal turun gunung untuk mengungsi.